Jangan coba-coba kabur ya.
Sekarang saya tanya sama Anda.
Kenapa Anda lakukan ini dan siapa yang suruh Anda?
Ya Allah, aku mohon padamu.
Mama mertuaku dan Om Irfan.
Lindungi mereka ya Allah.
Tibakan mereka kembali ke rumah ini dengan selamat dan tanpa kurang satupun.
Saya ingin melaporkan.
Kalau akan ada tindak kriminal.
Di Taman Kasuari malam ini, Pak.
Karena pelaku ini sedikit cerdik.
Kalau bisa tim Bapak melakukan penyamaran.
Terima kasih banyak, Pak.
Anda kami tahan.
Jangan pakai trik yang sama dua kali, Iqbal.
Jangan coba-coba kabur ya.
Kenapa Anda lakukan ini?
Dan siapa yang suruh Anda?
Gak ada yang nyuruh saya.
Saya tidak kenal Anda.
Dan mama saya juga tidak kenal Anda.
Kenapa Anda mengincar mama saya?
anda mau tahu
Saya akan kasih tahu sama kamu, Aldebaran.
Saya dendam sama papa kamu.
Papa kamu yang sudah membuat keluarga saya bangkrut.
Mereka dikejar sama rentenir.
Mama saya sampai meninggal karena stres diteror sama rentenir.
Karena itu saya ingin menghancurkan keluarga kamu.
Biar kalian ngerasain apa yang selama ini saya rasain.
Nanti bisa dijelaskan di kantor.
Teror ini udah berakhir kan?
Kamu gak apa-apa kan?
Yaudah yuk, kita balik.
Al, Mbak Rosa.
Nanti aja langsung di rumah mah ya.
Bahaya kalau telepon sekarang.
Aku curiga masih ada kawanannya si Iqbal di sini.
Iqbal kan ditangkap.
Temen-temennya pasti gak akan tinggal diam.
Bener juga kamu.
Sudah di sini duluan.
Kita tadi udah sampai.
Elsa udah ketemu?
Ini saya lagi tunggu security untuk nanyain keadaannya seperti apa.
Apa anak saya sudah ketemu, Pak?
Sampai saat ini, suster dan petugas lapas masih cari mereka.
Dan belum ketemu, Pak.
Kira-kira Elsa kabur ke mana sih, Pak?
Kok sampai mereka bisa kabur, Pak?
Sepertinya karena Mbak Jessica.
Mbak Jessica bilang sih hari ini mau akad nikah.
Terus Mbak Elsa dan temennya pergi bantuin Mbak Jessica ke akad nikahnya, Pak.
Mau akad nikah?
Jadi Elsa sama teman-temannya pergi dan.
Pak, mereka tuh gak tahu daerah sini.
Gimana kalau ternyata mereka pergi ke tempat yang berbahaya?
Aku kayak mesti cari deh.
Kebiasaan deh ini Mas Al.
Iya, tadi aku dengar suara mama.
Mama marah ya sama papa?
Ya udah bobo lagi ya.
Oma.
Belum pulang ya?